Dua kelompok massa terlibat saling serang di Jalan RE Martadinata Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat pada Rabu malam.
Mereka saling serang dengan menggunakan petasan, batang bambu hingga batu.
Kericuhan berlangsung selama sekitar 1 jam.
Hingga akhirnya puluhan personel kepolisian diterjunkan ke lokasi untuk menghalau kedua massa.
Peristiwa ini sempat membuat ruas jalan RE Martadinata mencekam dan memicu keresahan warga sekitar.
Kasat Reskrim Polres Metro Bekasi AKBP Aris Timang menyebut,
Pihaknya belum bisa memastikan jumlah korban dalam peristiwa ini.
Namun bentrokan diduga dipicu kesalahpahaman antar kedua kubu.
Saat ini kondisi di Jalan RE Martadinata sudah kembali kondusif dengan penjagaan dari sejumlah aparat untuk mengantisipasi bentrokan susulan. Aksi dua pria pengendara motor menyerang sebuah mobil warga di kawasan Kedung Mundu, Semarang terekam kamera. Selain terus memaki ke arah mobil, kedua pelaku yang mengenakan atribut supporter PSIS Semarang itu juga melempar batu hingga membuat kaca mobil pecah. Beruntung ketiga
Penumpang mobil yakni sepasang suami istri dan anaknya yang masih balita tak menderita luka.
Peristiwa ini terjadi pada 7 Juli lalu dan direkam oleh istri korban.
Yang kemudian melaporkan ke polisi.
Tak memakan waktu lama, tim Resmob Polrestabes Semarang berhasil meringkus kedua pelaku.
Di hadapan polisi, keduanya mengaku emosi karena tangan korban yang keluar dari jendela mobil.
Untuk memberikan tanda hati-hati kepada pengguna jalan lainnya.
Malah mengenai kepala salah satu pelaku.
Ya itu korbannya, ya kesampluk.
Terus saya kejar, Pak.
Ya saya cegat tidak mau berhenti, terus saya gedor itu.
Atas perbuatannya, kedua pelaku dikenai wajib lapor.
Dan juga membayar uang ganti rugi kaca mobil yang pecah pada korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.